Gitu, Bu, ini kan kemarin ada kejadian seperti ini.
Enggak tahu sama sekali.
Pas sudah ada di rumah.
Pak Penggiri ini kan nggak ada di rumah.
Ada kejadian itu.
Saya juga nggak tahu.
Ibu tidak tahu.
Selama ini ada sering tamu datang ke sini, Bu? Ya.
Waktu dulu ya.
Tapi itu yang waktu.
Dekat-dekat ini enggak.
Kalau dulu sering.
Dekat-dekat ini. Kalau datang ke rumah ibu suka ikut.
Ketemu sama tamunya.
Ketemu cuma ngasih air minum.
Udah dikasih air minum.
Udah gitu selesai ngobrol.
kalau udah pulang

Pulang dari sini kan saya nggak tahu apa-apa, nggih. Pun keluar dari rumah ini.
Tapi selama di sini pembicaraan Ibu?
Enggak, saya nggak tanya-tanya. Oh gitu.
Jadi nggak pernah itu ya.
Ada keperluan apa ketemu sama Bapak?
Biasanya ketemu di mana?
Di luar sini nih ya. Oh.
Biasa Bapak nemuin di sini. Iya.
Terus habis itu?
Hanya sekedar ngasih air.
Ibu terus di dalam.
Tidak tahu keperluannya apa.
Itu sudah berapa lama, Pak, Bapak?
Sering ada tamu.
Ya udah ada 5 tahun. 5 tahun.
Jadi sama tamunya ibu juga nggak kenal? Yang.
Yang nggak kenal nggak nanya kan.
Dari mana juga nggak ngerti.
Enggak, waktu itu kan urusannya orang laki-laki ya. Keperluannya apa?
Iya. Saya juga nggak tahu, nggak nanya gitu.
Jadi dengan ada kayak gini.
Ibu kaget ya. Ya kaget.
Nggak tahu kejadiannya kapan.
Saya juga nggak tahu.